Duka menyelimuti kota Palu tepat saat ibu kota Sulawesi Tengah ini tengah merayakan hari ulang tahun ke-4.
Sebuah video persiapan Festival Pesona Palu Nomoni diunggah Wakil Wali Kota Palu, Sigit Purnomo Said.
Atau yang lebih dikenal dengan Pasha Ungu di media sosial beberapa jam sebelum gempa dan tsunami menerjang Kota Palu.
Assalamualaikum Indonesia. Sekarang kita berada di persis di panggung Anjungan Palu Nomoni.
Ada acara apa malam ini?
Pembukaan Pesona Palu Nomoni 3 tahun 2018.
Unggahan Wakil Wali Kota Palu ini hanya beberapa jam sebelum gempa mengguncang Kota Palu.
Ya, pada Jumat malam 28 September 2018 akan dibuka Festival Pesona Palu Nomoni.
Festival ini akan dilaksanakan pada tanggal 28 hingga 30 September 2018 di sepanjang pesisir Teluk Palu.
Festival Pesona ini diselenggarakan untuk merayakan ulang tahun ke-40 Kota Palu.
Selama 3 hari, Festival Pesona Palu Nomoni 2018 akan diisi dengan berbagai pertunjukan seni dan budaya.
Di antaranya pertunjukan seruling tradisional Kolosal Lalove dan panggung tradisional Gimba di sepanjang Teluk Palu.
Hingga ritual adat Balia dari suku Kaili.
Selain pertunjukan seni dan budaya, akan diisi juga acara olahraga seperti maraton internasional.
Lomba berenang, lomba perahu tradisional sandek, dan sebagainya.
Tepat 2 hari lalu atau 27 September 2018.
Upacara peringatan hari ulang tahun ke-40 Kota Palu dilaksanakan di halaman kantor pemerintahan Kota Palu.
Dalam acara tersebut, 34 bendera provinsi se-Indonesia turut dikibarkan.
Dikutip dari Instagram Wakil Wali Kota Palu, Pasha Ungu.
Hal ini sebagai bentuk penguatan dan perwujudan Bhinneka Tunggal Ika dari Palu untuk Indonesia.